Jonathan Latumahina mengatakan kondisi David kian membaik walaupun belum signifikan.
Dan sulit untuk bisa kembali seperti sedia kala karena David mengalami kerusakan saraf otak.
David terus menerima terapi untuk kesadaran kualitatif terkait dengan kognitif dan terapi.
Kesadaran kuantitatif yang berkaitan dengan gerakan motorik. Saat ini kesadaran kuantitatif
David kian membaik, namun kesadaran kualitatifnya masih membutuhkan waktu untuk pulih. Komunikasi
Dengan David pun dikatakan sang ayah masih sulit karena berupa komunikasi satu arah.
Dokter Mayapada melakukan banyak sekali tindakan, banyak sekali operasi, termasuk membuat.
Trakeostomi, lubang di trakea, ya, di tenggorokan supaya bypass oksigen masuk ke paru-parunya.
Karena diffuse axonal injury ini bisa pulih ketika oksigen bisa nyampe ke otak.
Sidang putusan sela dan pemeriksaan AG berlangsung tertutup sesuai sistem peradilan pidana anak. Selain
Turut hadir Paman David dan tiga saksi yang berada di lokasi kejadian. Tim Liputan CNN Indonesia.